Meluruskan apa yang salah.
Kalaupun ada yang harus kita lawan.
Itu karena mereka mencoba untuk menghalangi kita.
Seperti bos kalian berdua.
Iis baru setengah, Kang Pipit udah nambah.
Pipit mah orangnya memang gesit.
Di pasar hari ini ada kejadian.
Empat orang ibu ibu yang belanja kecopetan.
Saya curiga ini bukan kecopetan biasa.
Akang bisa ke sini, ke pasar.
Kang Murad juga lagi ke sini.
Iis, es campurnya mau nambah?
Enggak ah, udah kenyang.
Kalau gitu biar Pipit wakilin aja.
Es campurna hiji deui.
Kang Pipit belum kenyang?
Kagok, belum full tank.
Mereka udah nggak satu paket lagi.
Pipit lagi kasmaran.
Kita masih menunggu satu orang lagi.
Saya sudah datang.
Ada Junaidi nggak?
Aku telpon gak diangkat.
Memangnya ada apa nyari Junaidi?
Kalau nggak ada, ya udah kasih.
Jangan marah dong.
Bukan marah, kesel.
Kesel sama saya.
Kesel sama Dewi juga.
Dia barusan nelfon saya.
Katanya dia nelfon kamu gak diangkat.
Terus keselnya kapan?
Waktu saya tanya.
Emangnya ada apa nyari Junaidi?
Terus dia jawab.
Kalau nggak ada, ya.
Saya nelpon Dewi, kenapa HP kamu yang bunyi?
Lagi jualan cilok di tempat biasa.
Tadi Ubed bilang nggak ada.
Iya, saya baru aja sampai.
Maaf, waktu kamu telepon saya nggak tahu.
Gimana jualan kerudungnya?
Belum ada yang kejual.
Tadi saya lagi diangkut, gak kedengeran.
Yaudah, gak apa-apa.
Terus ada apa tadi nelpon saya?
Lamaran kerja kamu gimana?
Paling baru nanti sore aku tawarin ke saudara atau tetangga.
Belum ada panggilan.
Sabar aja, kalau gagal, usaha lagi ke tempat lain.
Jangan sampai putus asa terus balik lagi jadi copet.
Yaudah, aku cuma mau nanya itu aja.
Barusan Dewi mau apa nyari kamu?
Cuma nanyain lamaran kerja saya.
Dewi yang bantuin bikin surat lamarannya.
Sudah ada panggilan atau belum?
Kalau Dija barusan nanyain soal kerudung jualan dia yang dititipin ke saya buat saya bantu jualin.
Sudah laku apa belum?
Ini bukan pemberontakan.
Kita berhak memilih bisnis kita.
Bisnis yang satu sama lain bukan hanya sekedar partner.
Bisnis di mana kita berhak mendapat bagian yang pantas.
Bukan bekerja untuk sekedar memperkaya orang lain.
Kang Gobang dalam perjalanan ke sini.
Bisnis tidak mengenal kata pensiun.
Selama kita masih mau dan mampu untuk bertahan di bisnis ini.
Kita sebenarnya bukan mau melawan muslihat.
Tapi meluruskan apa yang salah.
Kalaupun ada yang harus kita lawan.
Itu karena mereka mencoba untuk menghalangi kita.
Pembuang, pembohong, penipu, serakah.
Seperti bos kalian berdua.
Hari ini ada 4 orang kecopetan di pasar.
Saya ngerasa ini bukan kondisi yang
Orang yang ada di sini karena kesalahan saya sendiri.
Orang yang gak bener-bener saya kenal.
Di terminal juga ada masalah.
Si Bubun dikeroyok orang.
Begitu kita tahu dalamnya teman sendiri.
Si Kemod, dia langsung menghilang.
Pipit yang bermasalah.
Dia dideketin perempuan.
Perempuan itu umpan pancingan.
Sepertinya ada orang lain di belakang semua ini.
Oke, saya setuju.
Bos Jamal memimpin kita.
Mengambil posisi yang sudah ditinggal Kang Mus.
Bagaimana pendapat teman-teman yang lain?
Saya curiga Jamal ada di belakang semua ini.
Jangan terpancing ada perang.
Kita perlu ngomong ke Kang Mus.
Kalau nggak pasang iklan, gimana orang lain tahu kalau kita butuh karyawan?
Akang udah minta tolong ke beberapa orang.
Kalau ada yang mau kerja di Akang.
Di usaha kicimpring.
Langsung aja datang.
Kita udah dapat satu.
Sampai jumpa.